Bukan perkara mudah mencari menu makanan khas Betawi gabus pucung dan pecak nila di Jakarta.
Di kawasan Pejaten, Jakarta Selatan, Anda bisa menemukan restoran yang menawarkan menu khas makanan Betawi.
Bang Jalil, salah satu putra asli Betawi yang membuka bisnis makanan khas Betawi.
Berawal dari usaha nasi uduk yang digagas neneknya sejak 1960-an, akhirnya Bang Jalil dan keluarga berkecimpung di bisnis kuliner khas Betawi.
Ciri khasnya ini kan kita rempah-rempah ya.
Kita rempah-rempah, kita hidangan langsung. Jadi kita orang pesan itu langsung kita hidangin gitu.
Jadi siap, bukannya siap saji, dia langsung kita, Mas, kita lihat sendiri lah, ya kan? Jadi orang order tuh langsung kita masakin. Jadi agak sedikit telat memang, antri lah gitu.
Keunikan menu khas Betawi yang mulai susah ditemui di kota asalnya Jakarta membuat resto Bang Jalil ramai dipadati pelanggan.
Dan gabus pucung serta pecak nila atau gurameh salah.
Menu andalan yang dicari pecinta kuliner.
Ya karena ini kan dia makanan khas Betawi, saya pengen nyoba gitu gimana rasanya.
karena di rumah nggak pernah masak
Rasanya gimana tadi?
Alhamdulillah enak, cuma nggak kurang pedas aja.
Nah, saya jadi penasaran seperti apa rasanya gabus pucung dan pecak nila ini.
Rasanya gurih, gak ada ikan gabusnya. Dan seger, enak, nggak terlalu pedas.
Tapi sepertinya memang makanan Betawi itu identik dengan rasa gurih, rasa yang asin dan agak sedikit asam dari mungkin dalamnya ada jeruk nipis ya ataupun tomat.
Sekarang kita coba pecak nilainya kayak gimana ya.
Kalau dari kuahnya, kuahnya bening. Kita coba rasanya nih.
Rasa jahenya dominan, segar, pedas, kombinasi yang unik.
Jadi, gabus pucung dan pecak nila atau gurame ini bisa menjadi pilihan kuliner bagi Anda jika ingin menjajal keberagaman menu Betawi-Betawi yang dijamin membuat lidah Anda bergoyang.